Sejumlah mahasiswa yang berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM di Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat pada Senin sore berusaha masuk ke kawasan Istana Negara.
Massa menarik paksa kawat berduri yang dipasang kepolisian.
Mereka sempat saling dorong dengan polisi, tetapi kericuhan bisa diredam.
Sebelumnya, mahasiswa yang tergabung dalam Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia PMII juga sempat membakar keranda.
Sebagian lainnya mencoret-coret badan mereka dengan tulisan menolak kenaikan harga BBM.
Di Malang, Jawa Timur, seorang mahasiswa mengalami luka bakar ketika berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM Senin siang.
Api menyambar ketika beberapa pengunjuk rasa membakar ban bekas di tengah kerumunan massa.
Mahasiswa itu kemudian mendapatkan pertolongan dari petugas kesehatan.
Sebelumnya, mahasiswa menggelar unjuk rasa dengan membentangkan berbagai poster.
Aksi ini merupakan aksi kedua menolak kenaikan harga BBM.

Ricu unjuk rasa menolak kenaikan harga BBM juga terjadi di halaman kantor DPRD Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin sore.
Para mahasiswa yang ingin masuk ke kantor dewan diadang aparat.
Mereka saling dorong dan akhirnya terlibat baku hantam.
Akibatnya sejumlah mahasiswa jatuh dan pingsan.
Beberapa rekan mereka lantas mencari pertolongan.
Di Surabaya, Jawa Timur, puluhan orang yang mengatasnamakan Srikandi Tapal Kuda Nusantara
Justru menggelar orasi mendukung kenaikan harga BBM di depan gedung DPRD.
Tanpa adanya adangan maupun kericuhan,
Massa yang mendukung kenaikan harga BBM ini bisa menemui anggota dewan di dalam gedung.
Mereka berdialog seputar pembagian BLT agar tepat sasaran. Tim Liputan CNN Indonesia.